Pituture ibu bapak.
Ya Allah, ya Rob.
Himpunlah yang terserak.
Pernikahan ini sebagai pembuka pintu-pintu rahmat.
Dan rizki yang luas.
Serta segala kebaikan.
Keris yang semula dilepas.
Mohon untuk dapat dipasang lagi oleh Bapak Hendra.
Hadirin, demikian keindahan.
Yang kita saksikan melalui upacara panggih pengantin.
Terima kasih Bapak dan Ibu demikian memperhatikan.
Dan menghargai upacara ini dengan mengikuti secara seksama.
Kebanggaan tradisi budaya Indonesia.
Tepuk tangan untuk Erina dan Kaesang.
Disilahkan untuk foto inti bersama dengan Bapak Ibu.
Dan kami persiapkan saudara kandung keduanya.